Menteri Pertahanan Prabowo Subianto meminta semua lapisan masyarakat untuk membela negara.
Salah satunya yaitu dengan menerapkan protokol kesehatan di tengah pandemi.
Hal itu dikatakan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dalam acara Puisi Bela Negara.
Yang disiarkan secara virtual melalui akun YouTube Perpustakaan Nasional RI pada Sabtu pagi.
Prabowo juga menilai penanganan terhadap pandemi COVID-19 merupakan bentuk bela negara.
Karena hal itu sangat mendesak dilakukan di masa ini.
Prabowo meminta masyarakat untuk terus mematuhi protokol kesehatan dengan memakai masker.
Menjaga jarak aman dan sering mencuci tangan.
Masih belum berakhir. Di era kekinian, di mana ancaman pandemi COVID-19 masih belum berakhir, yang paling urgen dalam melakukan bela negara.
Adalah membela negara Indonesia untuk mengatasi pandemi COVID-19.
hal itu dikatakan menteri pertahanan prabowo subianto dalam acara puisi bela negara
Memakai masker, menjaga jarak aman, dan mencuci tangan.
Sesering mungkin dengan sabun.
Sebagai upaya mencegah penyebaran COVID-19.